Nusa Tenggara Timur. Perjalanan di kawasan Indonesia Timur memang berbeda.
Kota besar yang ada di Pulau Jawa dan Sumatera. Perjalanan yang menyenangkan ini bisa dirasakan di Jalan Raya Sumbawa menuju ke Bima untuk mengarah ke Pelabuhan Sape. Dan memang di sini selain perbukitan, jalan aspal juga ada pemandangan laut di sebelah kiri. Namun kali ini memang sudah tertutup pohon dan ini benar-benar pengalaman yang sangat menyenangkan untuk menikmati Indonesia dengan menggunakan sepeda motor bersama para riders yang lain. Kita lihat banyak hewan ternak di tepi jalan. Bersama rider lain, saya menyeberang menuju Labuan Bajo selama 8 jam lamanya. Hari berganti. Hangatnya sinar mentari membangunkan.
Tidur kami. Kini, seluruh rider sudah tiba di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur. Saatnya melanjutkan perjalanan. Rute yang akan dituju adalah Kampung Adat Bena yang berjarak 275 km.

Dan kami belum akan berhenti di sini. Petualangan tetap dilanjutkan. Tim Indonesia Rider Quest tiba di Kabupaten.
Perahu yang melintang dari utara ke selatan dan seolah terdampar di sebuah lembah Gunung Inerie. Rumah-rumah seluruhnya beratapkan ijuk dan alang-alang. Atap teras dan lantainya dari bambu, serta campuran beragam jenis kayu yang sudah dipakai selama ratusan tahun. Leluhur Bena memiliki filosofi.
berkular dengan jiwa itu sangat henomep

Kayu tunggal dengan atap alang-alang mengerucut seperti payung yang memiliki simbol nenek moyang laki-laki.
Ngakdu memiliki fungsi untuk menggantungkan hewan korban saat pesta dilakukan.
Sementara bangunan yang berbentuk seperti miniatur rumah adalah baga.
Baga adalah simbol dari nenek moyang perempuan.
Yang berfungsi untuk mengikatkan hewan korban sebelum disembelih saat pesta.
Selain digunakan sebagai lokasi upacara adat,
Di halaman utama Kampung Bena juga banyak ditemukan makam.
Yang dilapisi oleh batuan besar.
Makam ini sudah ada sejak ribuan tahun lalu.
Kita welcome banget masyarakat di sini sama orang luar, itu yang pertama.
Karena ada beberapa suku di Indonesia atau kampung di Indonesia.
Yang enggan menerima orang luar gitu.
Namun berbeda dengan
Desa adat di sini mereka menerima sekali kedatangan orang luar.
Maupun domestik dan internasional.
Jadi memang ramah gitu.
Mayoritas penduduk Bena hidup dari berladang.
Sedangkan kaum perempuan umumnya menenun.
Yang dilakukan pada waktu tertentu saja.
Hasil tenun yang dibuat biasanya dipajang di teras rumah.
Untuk kemudian dijual kepada wisatawan yang datang.
Kenapa? Karena memang dari nenek leluhur yang apa itu.
Berapa lama untuk menenun sendiri?
Bisa dengan 1 bulan.
Motif tenun asli Kampung Bena biasanya bergambar kuda.
Yang merupakan kendaraan mereka di masa lalu.
Dan ayam yang dianggap sebagai hewan sakti.
Pewarna alami yang biasanya digunakan berasal dari getah pohon mangga.
Dan pohon nila yang tumbuh di sekitar kampung.
Harga dari tiap-tiap kain bena bervariasi.
Mulai 200 hingga 500 ribu rupiah.
Tergantung bahan dan lama pembuatannya.
Touring di Indonesia itu memang sudah banyak dilakukan.
Oleh beberapa riders yang ada di Indonesia juga.
Cuman so far yang saya lihat kebanyakan di Indonesia itu.
Touring hanya sekedar dari satu tempat ke tempat yang lain.
Tapi berbeda dengan Indonesia Radar Quest.
Di sini kita datang ke suatu tempat bukan tanpa tujuan.
Bukan cuma untuk riding-riding biasa.
Bukan cuma untuk touring biasa.
Tapi untuk mengeksplor beberapa tempat di Indonesia yang.
Belum banyak orang tahu gitu.
Dan kita mengalami sendiri, kita tidur di sini.
Kita makan sama mereka, kita berinteraksi sama mereka.
Itu yang membuat Indonesia Rider Quest ini berbeda dengan yang lain.
Dengan touring-touring yang lain.
Yang pertama itu view-view di Indonesia ini.
Memang sangat menarik ya.
Tentunya rute-rutenya juga, view-nya kita sambil riding.
Jalannya oke, nyaman banget pokoknya di jalan.
Tantangannya ya tantangan di setiap tikungan tentunya.
Ini chapter 1 ini kesan dan pesannya menarik sih.
Dengan perjalanan kita jadi mengerti persaudaraan di jalan itu gimana gitu.
Kita menghadapi masyarakat yang tentunya budaya beda.
Dengan masyarakat Indonesia lainnya.
Kalau kita anak motor nih ya, menjelajah itu merupakan sebuah kebanggaan tersendiri.
Ketika kita, oh kita sudah pernah ke Labuan Bajo.
Kita sudah pernah ke NTT, kita sudah pernah ke Lombok.
Kita sudah pernah ke Papua dan sebagainya.
Itu menjadi kebanggaan tersendiri untuk kita.
Untuk kita ceritakan ke teman-teman. Kalau saya boleh bicara,
Ketika misalnya kita menempuh ke ujung Sabang.
Kemudian sekarang kita ke Indonesia, ke Pitimor gitu.
Sebenarnya semua Indonesia itu sama ya, sama cantiknya, sama kerennya.
Dan mereka memiliki warna tersendiri.

terbinariosis dengan suatu ponsel dan merupakan pemakaman yang paling penting
namun terjadi dua hal

di ujung tugas itu
adalah berkumpsi mem irgendwo
Dari dermaga Labuan Bajo, ibu kota Kabupaten Manggarai Barat,
Saya berlayar dengan menggunakan kapal wisata menuju Kepulauan Taman Nasional Komodo.
Taman Nasional Komodo terdiri dari gugusan pulau-pulau.
Yang terletak di bagian paling barat Nusa Tenggara Timur.
Setelah berlayar selama 2 jam, tibalah saya di dermaga Pulau Komodo.
Akhirnya setelah melakukan perjalanan lebih kurang 2 jam lamanya dari Labuan Bajo,
Tiba juga saya di salah satu pulau dari tiga pulau besar yang ada di Taman Nasional Komodo, Nusa Tenggara Timur.
Kali ini saya sudah ada di Pulau Komodo.
Dari namanya sendiri tentu sudah bisa ditebak kalau di sini akan ada banyak komodo ataupun hewan-hewan purbakala.
Kita akan melihat bagaimana mereka hidup.
Dan juga tinggal di habitat asli mereka di Indonesia.
Kita jalan-jalan dulu.
Pulau dengan luas 390 km persegi ini merupakan salah satu habitat asli komodo.
Di pulau ini, komodo dibiarkan hidup secara liar.
Meski begitu, seluruh komodo yang ada tetap dalam pengawasan.
Sama-sama mencatat ada 1.370.

Diperkirakan sudah berkembang biak di pulau ini sejak zaman prasejarah.
Jumlah tersebut belum termasuk komodo lain yang hidup di Pulau Rinca.
Yang diperkirakan mencapai lebih dari 1.500 ekor.
Jika digabungkan, jumlah komodo dari dua pulau tersebut sekitar

jangan kita berpikir kelihatan binatang komodo ini tidak berhasil
Komodo itu sendiri kelihatannya pura-pura tidur.

Seketika mangsanya lewat di depannya, langsung diserang.
Untuk hasil perkiraan daripada penelitian.
Sifatnya yang agresif mampu membuat mangsanya tidak berkutik.
Kekuatan berlari cicak raksasa ini ada pada ekor, cakar, dan giginya.
Kalau misalnya bisa dilihat, di situ ada dua ekor komodo dan ini adalah komodo yang paling dekat jaraknya dengan kita.
Tapi kita memang harus menjaga jarak sekitar 5 meter untuk jarak aman karena mereka sangat gesit sekali ketika ada sesuatu yang bergerak di dekatnya.
Bahkan kecepatannya bisa sampai dengan 18 ataupun 20 km per jam saat akan menyerang.
Komodo melumpuhkan mangsanya dengan cara bertahap.
Walau tidak memiliki kelenjar racun layaknya ular berbisa, tapi mulut dan liur komodo dipenuhi oleh jutaan bakteri yang bisa menginfeksi mangsanya.
Naga purba ini biasanya menunggu mangsanya sekarat setelah bakteri dari liurnya menginfeksi seluruh organ dalam mangsa.
Setelah itu, barulah ia memakannya.
Biasa, saya baru sekali ini lihat komodo. Saya
Saya pikir kecil mungkin di buku-buku atau di TV-TV, dan sekarang saya lihat aslinya.
Dan itu ternyata gede dan luar biasa perasaannya.
Perjalanan saya tadi bersama teman-teman dari Labuan Bajo menuju ke Pulau Komodo tadi bisa dibilang menakjubkan ya, Mas.
Dari sepanjang mata memandang itu kita bisa melihat hamparan pulau-pulau yang ada di Indonesia dengan laut yang hari ini tadi lumayan tenang.
Jadi kita tadi melewati banyak pulau, pulau ada Pink Beach dan beberapa pulau yang lainnya, itu indah sekali.
Untuk menikmati pesona bahari dan keanekaragaman hayati di Taman Nasional Komodo juga bisa dilakukan di Pink Beach.
Berjarak sekitar 30 menit dari Pulau Komodo, ada sebuah pantai yang memiliki keindahan pantai berwarna merah muda.
Setelah melihat hewan purbakala Komodo di Pulau Komodo, sekarang saya sudah berada di Pantai Pink atau Pink Beach.
Kenapa pantai ini disebut Pink Beach atau Pantai Merah Muda?
Karena memang kalau misalnya bisa kita lihat di sini, pasir pantainya itu berwarna seperti warna merah muda.
Ini terjadi karena memang percampuran antara pasir putih di pantai ini sendiri dengan batuan koral berwarna merah yang memang banyak tersebar di wilayah perairan ini.
Karena sudah banyak sekali turis yang berenang di sini, saya pun ingin sekali menikmati keindahan alam bawah laut dengan cara snorkeling.
Pemandangan indah di sini membuat siapa saja yang datang ingin.
Merasakan sensasi bawah lautnya.
Airnya yang jernih membuat jarak pandang untuk melihat pesona bawah laut mudah dilakukan.
Sejumlah spesies laut dan batuan karang pun bisa dinikmati secara bersamaan.
Seluruh kekayaan alam yang ada di sini membuat Taman Nasional Komodo kini masuk ke dalam 7 keajaiban dunia terbaru.
Pengembangan sejumlah objek wisata di Taman Nasional Komodo dan juga Flores tak lepas dari peran serta tim percepatan destinasi wisata prioritas yang berada di bawah Kementerian Pariwisata dalam menciptakan 10 destinasi wisata baru.
Targetnya adalah mendatangkan 20 juta turis mancanegara pada 2019.
Jadi tugas kami sebenarnya ada tiga. Yang pertama itu adalah project management, kedua adalah system integrator, ketiga adalah investasi.
Nah, jadi dalam konteksnya sebagai project management adalah kita memang mengorganize pengembangan destinasi dari prinsip 3A.
Itu adalah atraksi, aksesibilitas, dan amenitas.
Jadi kita harus mendesain sebuah destinasi dari yang sekarang ini kan istilahnya sudah ada, tapi banyak yang perlu dipermak.
Nah, kita melihat yang celah-celahnya itu apa aja dan kita mendesain sebuah program.
Jadi kita tuh termasuk gampang sebenarnya ya untuk mendapatkan target itu.
Nah, memang kendala terbesarnya adalah accessibility.
Bali, Nusa Tenggara Barat, hingga Flores, Nusa Tenggara Timur adalah potret bumi Nusantara yang dianugerahi keindahan alam dan kekayaan budaya masyarakatnya.
Semoga kita tetap
Bisa menjaga dan melestarikannya.